Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Kita lihat pagi ini pada update pukul 9 lewat 10.
Pada perdagangan kemarin, rupiah ditutup penguat atas dolar Amerika Serikat.
Pada hari ini rupiah cenderung akan bergerak sideways.
Seiring dengan dampak kenaikan harga komoditas global yang cenderung offset.
Dampak dari sentimen risk off akibat perang Rusia dan Ukraina.
Lalu kita akan melihat bagaimana posisi IHSG pada perdagangan sesi 1 hari ini.
Kami akan ajak Anda untuk memantau posisi pembukaan indeks harga saham gabungan.
Nah, kita lihat warna hijau lagi di sini.
Ini update pukul 9 lewat 10 pagi tadi.
Konflik Rusia-Ukraina yang masih terjadi ini menjadi sentimen pergerakan hari ini.
Di mana IHSG diprediksi melemah pada hari ini.
Salah satu sentimen yang mendorong pelemahan IHSG adalah kabar negatif dari bursa Amerika Serikat.
Wall Street ditutup melemah pada perdagangan kemarin.
Karena investor menimbang perkembangan krisis di Ukraina.
Lantaran Amerika Serikat melarang impor minyak Rusia dan komoditas energi lainnya imbas dari invasi.
Serangan ancaman dan juga balasan dari Rusia yang tidak akan mengekspor gas ke Eropa.